Sob, kenapa kamu jadi ikutan ngelamun?
Saya teh nggak melamun atuh, Kang.
Saya mau jadi pahlawan bertopengnya Dedeh cantik.
Kamu mah gara-gara si Dede jadi begini ah. Cepet ah, sini.
Suara Dadang, suara motor Dadang.
Om Dadang nyari bapak ya?
Enggak, hanya lewat saya.
Dia pasti senewan.
Senewen bener nyariin kita.
Jadi balik lagi tidak?
Pasti balik lagi, dia pasti akan melintas lagi.
Lihat aja kalau nggak percaya.
Ada.

Kum.

Sini, lihat sini. Nanti dia.
Balik lagi tidak? Enggak, sekarang.

masa sudah ini pertarungan utama kita
Pasti. Enggak ada.
masa sudah ini pertarungan utama ini

Kamu berdua kenapa sih ketawa-ketawa?
Ini teh komedi tingkat tinggi. Percuma jelasin ke kamu.
Kamu gak akan ngerti.
Ya terus saya disuruh pegang sendal ini maksudnya apa?
Sekarang sendalnya taruh lagi di depannya.
Yuk, yuk, yuk.
Kayaknya saya nggak bakal jualan hari ini.
Mesti beresin rumah Bu Clara.
Saya anterin, Kang, biar cepet.
Sobri, sebentar, sebentar.
Ini teh, kalian mau ke mana?
Oh, ini buru-buru ke rumahnya Bu Clara.
Ya, Kang. Oh begitu.
Mereka bukan cuma majikan, tapi udah Umi anggap keluarga.
Abi, Umi berangkat dulu.
Umi berangkat dulu ya.
Jagain adeknya, sekolah yang pintar.
Dadah Umi, hati-hati.

Kang.
Mau dibantuin?
Dulu.
bakal belajar dong
Berobat nih.
jadi permintaanku bisa dua dibilanglah
Susah banget ketemunya.
Tapi nggak mungkin lah di musola.
Aceng ada di musola.
Berarti kiamat sudah dekat namanya.
Pak, perabotna.
Perabotna yo.
Perabotna, Pak. Perabot, perabot, Bapak, Pak, perabotna yeuh.
Eh, Kang Dadang.
Lain kali bini dipikul, jangan dagangan terus yang dipikul dong.
Ya nggak bisa tukang Dadang.
Iya, Kang Dadang, assalamualaikum.
Salam.
juices udah duitnya
pungut lewat ya sob
Nggak apa-apa tukang, santai.
Ah.

Maaf. Pelan-pelan atuh, Kang, kalau kerja. Saya teh lagi banyak pikiran, sob. Mikirin.
Si Engkom, saya udah ngerasain ternyata yang dikerjain sama si Engkom sehari-hari teh berat.
Kenapa kamu jadi ikutan ngelamun?
Saya teh nggak ngelamun atuh, Kang. Saya mau jadi pahlawan bertopengnya Dedeh cantik.
Kamu mah gara-gara si Dede jadi begini ah. Cepet ah, sini. Kang, jangan Kang. Kang. Ya. Ya.
Suami kamu marah sama kamu ya? Ibu pikir dia mau jemput kamu.
Orang kayak suami kamu itu memang begitu. Sabar, diam, tapi sekalinya marah, selesai urusannya.
Apalagi kalau dia tahu cincin nikahnya kamu jual. Palingan Kang Koswara ninggalin Engkom.
Kalau ditambah kamu, masa lima-limanya anak ibu jadi janda?
Kalau Ngkom jadi janda malah enak, Bu. Ngkom bisa berangkat secara resmi.
Ibu teh jadi bingung. Harus sedih atau senang.
Mikirin kebahagiaan dia, bukan kebahagiaan saya, sob. Emang mestinya kayak gitu, Kang. Kayak saya sama.
Dede cantik. Saya sayang banget sama Dede cantik. Tapi yang saya pikirin gimana caranya Dede cantik.
Ngikutin keinginan saya. Apa saya teh harus ikhlasin engkau berangkat ke luar negeri?
Pulang aja yuk, Kang. Kang. Lain kali Kang Maman mah nggak usah diajak.
Moal sob, kapok saya juga.
Dia mah nutup pintu rezekinya sendiri.
Yaudah, saya jalan dulu ya, Kang.
Salam sama Pak Ustadz ya.
Pak, ciloknya basi.